Kita ke persidangan lainnya, Jaksa Penuntut Umum Pengadilan Negeri Depok menuntut terdakwa kasus penipuan travel umroh.
Andika Surahman dan Anissa Hasibuan dengan hukuman penjara 20 tahun dan denda 10 miliar rupiah.
Selain itu, jaksa juga menuntut adik Anissa Hasibuan, yakni Kiki Hasibuan.
Dengan hukuman 18 tahun penjara dan denda 5 miliar rupiah, subsidiar 1 tahun kurungan penjara.
Menurut jaksa, tuntutan itu dilakukan berdasarkan fakta-fakta yang tersebut di persidangan.
Andika, Anissa, dan juga Kiki Hasibuan dianggap terbukti melakukan penipuan dan tindak pidana pencucian uang.
Dalam pengelolaan perusahaan travel umroh milik mereka, yakni First Travel.
Akibat perbuatannya ketiga tersangka tersebut, ribuan jamaah First Travel yang sudah membayar tidak bisa berangkat umroh.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa 1 Andika Surachman dan terdakwa 2 Anissa Desvita Sari Hasibuan.
Dengan pidana penjara masing-masing selama 20 tahun penjara.
Selama terdakwa dalam tahanan dengan perintah para terdakwa tetap ditahan dan denda 10 miliar rupiah subsidiar 1 tahun 4 bulan kurungan.